Sementara latihan tempur yang digelar di Pantai Banongan Situbondo sendiri berlangsung cukup memukau.
Dalam latihan tempur ini, aksi pasukan TNI AL mampu membuat Presiden Joko Widodo yang ikut menyaksikannya berdecak kagum.
Presiden juga berjanji akan meningkatkan kekuatan tempur TNI meski penghematan anggaran dilakukan. Pendaratan puluhan tank amfibi dari atas kapal perang TNI Angkatan Laut Republik Indonesia mengawali latihan tempur di Pantai Banongan Situbondo. Latihan digelar layaknya sebuah pertempuran sengit. Tak kurang 7.500 prajurit dengan berbagai alutsista terbaru milik TNI Angkatan Laut dikerahkan dalam latihan ini. Pasukan di darat terlibat kontak senjata dengan musuh di areal persawahan dan perbukitan. Rudal tank-tank amfibi pun membantu pasukan infanteri dengan menggempur kamp musuh dari kejauhan. Tak hanya itu, rudal howitzer, rudal terbaru milik TNI Angkatan Laut juga turut digunakan menggempur.